Kembali di berita utama saudara, saatnya kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda simak.
Kita lihat yang pertama ada dua WNA tewas tertimbun longsor.
Saudara, dua wisatawan asal Amerika tewas tertimbun longsor di kawasan objek wisata Jatiluwih, Tabanan, Bali.
Kedua korban tak menyadari adanya longsor karena tengah tidur di sebuah villa yang berada di bawah tebing.
Dua wisatawan asal Amerika ditemukan tewas di dalam villa yang hancur usai tertimbun material tanah longsor.
Keduanya berhasil dievakuasi usai pencarian oleh tim SAR Kamis pagi.
Korban yang merupakan pria dan perempuan ini awalnya menginap di sebuah villa kawasan objek wisata Jatiluwih, Tabanan, Bali.
Namun sekitar pukul 4 Kamis dini hari, hujan deras dan angin kencang terjadi hingga mengakibatkan tebing yang berada tepat
Karena tengah tertidur lelap, keduanya tak menyadari longsor terjadi.
Korban tidak lama kita temukan dalam keadaan meninggal.
Mohon maaf, yang satu tanpa busana, yang cowok, yang perempuan pakai CD saja.
Jadi luka ada di kepala semua karena tertindih material.
Setidaknya ada dua bangunan villa yang mengalami kerusakan akibat tebing longsor.
Kini polisi dan BPBD Kabupaten Tabanan dibantu warga masih melakukan pembersihan di lokasi villa.
Sementara itu, kedua jenazah korban dievakuasi ke Rumah Sakit Sanglah Denpasar untuk dilakukan identifikasi. Agung Kaika, Kompas TV, Tabanan, Bali.